Selain berbagi sertifikat dan juga hadiah, Presiden Joko Widodo menunaikan sholat Id di Lapangan Merdeka Kota Sukabumi.
Kedatangan Presiden di Sukabumi ini mengulang kebiasaan Presiden Soekarno 65 tahun lalu yang juga melakukan sholat Id di Lapangan Merdeka. Allahu Akbar walillahil hamd. Lapangan Merdeka Sukabumi menjadi tempat pilihan Presiden Joko Widodo bersama Ibu Iriana melaksanakan sholat Idul Adha. Apa yang dilakukan Jokowi tahun ini mengulang apa yang dilakukan Presiden Soekarno 65 tahun lalu. Pada 31 Agustus 1952, Presiden Soekarno juga melakukan sholat Id di Lapangan Merdeka. Dalam sambutan
Sukabumi untuk sholat Idul Adha.
Jadi ya karena Sukabumi merupakan kota yang berkembang sudah lama.
Tetapi sekali lagi saya datang ke sini juga ingin melihat hal-hal yang bisa kita berikan backup dari pemerintah pusat.
Dan kemarin sudah kita lihat.
Satu mengenai jalan tol.
Kedua mengenai jalur kereta api.
Yang ketiga, kemungkinan bandara airport.
Ini juga baru kita lihat-lihat.
Usai melaksanakan sholat Idul Adha 1438 Hijriah di lapangan Merdeka Sukabumi,
Presiden Joko Widodo langsung menuju Masjid Agung Sukabumi untuk menyerahkan hewan kurban.
Satu ekor sapi seberat 1,4 ton diserahkan kepada panitia kurban Masjid Agung Sukabumi.
Selain satu ekor sapi di Masjid Agung, Presiden Jokowi dan Ibu Negara.
Iriana juga berkurban dua ekor sapi lainnya di dua masjid yang berbeda.
Nesia Megawati, Sukabumi.